Halo? Nonila, halo. Non. Gustaf. Lara kenapa? Sakit lagi? Enggak sih, Non. Cuma dari tadi nangis terus. Kayaknya kangen nih sama Nonila nih. Aduh, Gustaf, tolong dong. Kamu hibur dia, kek. Ya, kamu nyanyiin apa kek, Nina Bobo, atau kamu main-main lah sama dia biar dia senang lagi.
Udah, Non, itu mah udah Gustaf lakuin dari tadi.
Cuma masih tetap nangis, Non.
Gustaf, kamu jangan aneh-aneh.
Aku tuh punya tujuan yang harus aku capai.
Jadi kamu jangan ganggu aku dengan hal-hal yang gak penting kayak gini.
Nonila belum bisa ya.
Ya, Za, jam besuknya udah lewat.
Saya mau jenguk Mbak Dewi masih bisa nggak ya?
Mai, dia tidur.
Terobos aja ya.
Aduh, enggak deh, Zadi.
Ya Allah, Teh.
Ya ampun, Mbak Dewi.
Mbak Dewi kok kayak gini?
Ini sih, Mbak Dewi itu kan orangnya baik.
Tapi kenapa dapet cobaan kayak gini sih?
Mbak Dewi, pokoknya Mbak Dewi harus kuat ya.
Kan Mbak Dewi sendiri yang ngajarin ke Mirza kalau kita jadi orang tua harus kuat.
Sekarang Mbak Dewi harus kuat ya.
Ya ampun, Mbak Dewi.
Teteh cepet sembuh ya.
Wah.
ya ampun mbak dewi
ya ampun mbak dewi
Ayo keluar, keluar, keluar, keluar.
Saya adiknya Teh Dewi, Sus.
Nggak mau masuk, cuman jam besuknya udah lewat.
Saya kepingin sekali ketemu sama Teh Dewi.
Kalian kan sudah tahu jam besuknya sudah habis.
Tapi kalian kok masih berani nerobos masuk?
Ya sudah, sekarang kalian silakan keluar.
Maya pulang ya, Teh.
Udah 2 hari, Wi.
Kamu dengar aku?
Kamu ingat gak?
Pas waktu kamu mengandung Sita.
Janin yang istri Pak Andre harus dikuret.
Aku selalu ingat kata-kata itu.
Dan aku berusaha bilang sama kamu.
Karena aku gak mau kehilangan kamu.
Kamu tetap mempertahankan kandungan kamu.
Dan sekarang setelah Sita ada,
Kamu mau tinggalin dia.
Dan bukan cuma Sita aja.

aku gak mau kehilangan kamu
Kamu.
Sekarang kalau kamu dengar aku.
Demi aku dan juga demi Sita.
Tolong kamu kembali, Wi.
Aku gak mau ditinggal sama kamu.
Tapi sekarang malam ini aku nggak akan ke mana-mana.
Aku akan cerita aja sama kamu ya.
Kayaknya sih baju-bajunya Dewi ada yang keselip di sini deh.
Aku harus cegah Tante Tanti baca surat itu.
Tapi bagaimana caranya ya?
Aduh, ya ampun. Aduh, aduh, maaf Tante, saya kesandung. Aduh.
Emangnya ini surat penting ya?
Nggak tahu sih, saya ketemunya di kamar kamu.
Untung deh, soalnya kayaknya udah nggak bisa kebaca.
Bener nggak penting ya?
Enggak, benar.
Dulu pas waktu kamu pura-pura menjadi Sita.
Enggak, kalau aku ingat sekarang.
Aku suka ngerasa malu sendiri.
Mama juga udah bilang sama aku.
Dewi itu udah baik.
Kenapa kamu harus marah-marah sama dia?
Tapi aku tetap marah sama kamu.
Tapi emang udah jalannya.
Mungkin emang udah kita jodoh kali ya.
Allah mempertemukan kita kembali.
Aku sangat mencintai Sita.
Aku jadi sangat mencintai kamu.
Dan aku nggak ngerasa salah memilih.
Karena aku selalu bahagia.
aku sangat mencintai kamu
Sama kamu.
Dewi. Dewi.
Dewi.
tidak lagi diwenang
Sampai jumpa.
kau harus diimentikan
Sampai jumpa.
ini merupakan notice
saya bekerja dengan kamu
dewi kamu sudah sadar